Kami kembali perbarui informasi Anda mengenai kebakaran yang terjadi di Masjid Jakarta Islamic Center yang berada di kawasan Koja, Jakarta Utara pada Rabu sore.
Dan melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Kepala Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta, Gulkarmat atau Satria di Gunawan DKI Jakarta.
Pak Satriadi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak. Selamat malam.
Pak Satriadi, bisa diinformasikan kepada kami saat ini situasi terbaru di lapangan seperti apa, Pak?
Ya, jadi situasi kebakaran di gedung Islamic Center saat ini sedang proses pendinginan.
Jadi hanya tinggal bara-baranya saja.
Cuman lokasinya sudah kita lokalisir, tidak terjadi perlambatan.
Jadi mudah-mudahan dalam waktu dekat akan kita tuntaskan gitu.
Baik, proses pembersihan ini kemudian akan memakan.
Berapa besar radius dari sekitar lokasi, Pak?
Artinya akan ada penutupan jalan malam ini di sekitar wilayah Jakarta Islamic Center?
Oh enggak, Mbak. Jadi tadi informasinya ya hanya sekitar depan Islamiknya saja.
Tapi ada jalan jalan alternatif mutarnya, jadi nggak mengganggu jalan.
Baik, Pak Satriadi, bagaimana dengan informasi kubah yang kemudian ambruk karena kebakaran ini?
Apakah ada korban?
Ya, sampai dengan saat ini korban luka maupun jiwa dari personil maupun dari masyarakat, ini Mbak, nggak ada.
Tidak ada korban sama sekali.
Informasi pertama kali diterima oleh Dinas Kebakaran DKI Jakarta pukul berapa, Pak Satriadi?
Ya, jadi kita terima berita sekitar pukul 15.20 menit.
Kemudian kita kerahkan 5 unit awal.
Sekitar 10 menit kita sudah sampai di TKP.
Kita lakukan pemadaman.
Sampai dengan tadi pemadaman kita nyatakan bahwa selesai dengan proses pendinginan itu sekitar jam 17.
Nah, kita mengerahkan sekitar 21 unit sampai dengan saat ini.
Dengan jumlah personil sekitar 90 orang.
Baik, dugaan sementara Pak Satriadi.
Kronologinya seperti apa sampai terjadi terbakarnya Jakarta Islamic Center ini?
Ya, kalau kronologinya kita juga dapat informasi bahwa kubah itu sudah proses pekerjaan ya.
Jadi untuk dugaan penyebabnya kita juga sampai saat ini belum tahu informasinya.
Karena sedang ditangani oleh pihak kepolisian.
Penyebabnya seperti apa.
Tapi informasinya memang hanya di kubahnya saja yang terbakar.
Dan memang sampai dengan roboh turun ke bawah.
Artinya ketika kebakaran ini terjadi di Jakarta Islamic Center tidak ada jamaah yang sedang beribadah di dalamnya.
Atau seperti apa?
Karena informasinya yang kami dapat setelah sholat asar, setelah kegiatan sholat asar.
Apakah masih ada jamaah di sekitar?
Ya, jadi alhamdulillah pada saat kejadian itu tidak ada korban, tidak ada aktivitas ya di bawah kubah tersebut.
Makanya tidak ada korban luka.
Atau jiwa sampai dengan saat ini.
Jadi kondisinya memang dalam keadaan kosong.
Nah, itu pada saat itu kebakaran dan mereka sempat juga mengamankan diri. Gitu.
Pak Satriadi, ada kesulitankah dalam proses pemadaman?
Ya, sampai saat ini secara teknis tidak ada ya.
Karena sumber airnya dekat dengan kali.
Kemudian ada hidran kota juga.
Hanya memang karena dekat dengan pemukiman dan dekat dengan pasar.
Jadi banyak juga masyarakat yang menonton.
Gitu, menyaksikan.
Sampai saat ini berarti proses pembersihan masih akan berlanjut.
Ada estimasi kira kira sampai pukul berapa Pak Satriadi untuk nanti mengusut lebih lanjut lagi dugaan ini?
Nyatakan selesai, ya mohon doanya saja biar cepat selesai sih.
Dapat tuntas gitu.
Karena sekarang biasanya tahapan setelah tahapan proses pendinginan baru nanti ada perwira operasi yang menyatakan pemadaman itu dinyatakan selesai.
Pak Satriadi, kami tunggu kembali informasi terbaru dari Jakarta Islamic Center.
Terima kasih atas informasinya, selamat malam, selamat bertugas.